Demi meningkatkan keterampilan perang untuk menjaga keutuhan NKRI.
Puluhan komando batalion dan komandan kompi pasukan marinir se-Indonesia.
Mengikuti latihan di Pusat Latihan Tempur Puslabfor Marinir Karangtekok, Situbondo.
Tak hanya diasah kemampuan menembak.
Para perwira menengah ini juga harus mengikuti latihan penembakan doper.
Di mana peserta harus merangkak sejauh 100 meter.
Sambil ditembaki peluru tajam di sisi kanan dan kiri.
Beginilah suasana latihan Komandan Batalion dan Komandan Kompi Marinir seluruh Indonesia.
Di Puslatpur Marinir Karangtekok Situbondo.
Tembakan beruntun yang dilancarkan pun menguji keberanian perwira dalam perang di medan tempur.
Sambil merayap sejauh 100 meter.
Para perwira ini ditembaki pelatih terbaik marinir atau doper.
menggunakan senjata M16 berpeluru tajam.
Selain itu, para perwira menengah ini harus mengikuti sesi latihan penembakan senjata artileri.
Seperti tank dan rudal.
Untuk mengingat kembali.
Kepada para komandan kompi dan komandan satuan yang ada di Korps Marinir.
Agar tetap mempunyai jiwa-jiwa.
Penembakan dopper merupakan teknik latihan tempur angkatan bersenjata yang digunakan di Indonesia.
Di sejumlah negara di dunia, teknik ini jarang dipakai.
Kemampuan penembakan Doppler tersebut salah satunya dimiliki pasukan marinir TNI Angkatan Laut Indonesia.
Selain menguji kemampuan melewati pertempuran Doper,
Peserta memantapkan kemampuan menembak dengan senjata laras pendek.
Latihan para komandan batalion itu diikuti total 189 peserta dari Pasmar 1.
Paspar 2, dan Brigif 3 Marinir TNI AL yang berlangsung 3 hari.